Menjalankan puasa di negara lain tentu merupakan tantangan tersendiri bagi sejumlah warga negara Indonesia.
Apalagi jika berada di negara yang warga muslimnya minoritas.
Inilah yang dijalani sejumlah mahasiswa Indonesia yang sedang menjalani studi di Mahidol University Salaya, Thailand.
Yang tergabung dalam Perhimpunan Mahasiswa Indonesia Thailand atau Permita.
Untuk mempersiapkan menu buka puasa, mereka biasanya berbelanja di pasar.
Atau mencari makanan siap saji di gerai yang menjual makanan halal.
Saat menunggu berbuka puasa, para mahasiswa ini bergantian untuk mengisi kajian, kadang juga menghadirkan dai dari tanah air.
Kegiatan rutin lainnya yang dilakukan adalah salat tarawih berjamaah, kuliah subuh dan tadarus Al-Quran bersama-sama.
Dan saat ini kita telah terhubung melalui sambungan.
Skype dengan mahasiswa Indonesia di Thailand, Ani Setiawati.
Selamat pagi Mbak Ani, apa saja kegiatan selama puasa di sana?
Apakah ada perbedaan signifikan walaupun secara jarak tidak terlalu jauh ya, masih di Asia Tenggara?
Selamat pagi Mbak Dea. Alhamdulillah kami di Thailand bisa menjalankan puasa dengan baik.
Perbedaannya mungkin jauh dari keluarga pasti.
Yang kedua, meskipun tidak ada perbedaan waktu.
Antara Thailand dan Jakarta, tapi durasi puasa kami lebih lama sekitar 1,5 jam daripada di Jakarta.
Dan satu lagi, udara di sini jauh lebih panas daripada di Indonesia gitu.
Oke, mungkin Jim mau menambahin.
Dijelaskan apa saja kegiatan Permita di sana? Ya.
Untuk bulan Ramadan ini kami setiap Jumat ya mengadakan kajian, diskusi.
Al-Quran dan hadis.
Dan itu jadi tambahan bagi mahasiswa Indonesia yang mungkin jauh dari kajian-kajian keislaman.
Dan terus untuk menjaga ukhuwah Islamiyah kita gitu.
Mas James, banyak nggak Mas yang kemudian yang datang untuk mengikuti kajian ketika Ramadan?
Ataukah sebelum Ramadan juga sudah banyak sebenarnya yang
Ikut kajian.
Kebetulan di kelompok mahasiswa Indonesia.
Khususnya di PPI Thailand telah memiliki berbagai kelompok kajian.
Mulai dari lokasinya di Bangkok maupun lokasi di Khon Kaen ataupun di Songkhla di selatan.
Jadi kajian keislaman itu sudah menjadi kajian rutin bulanan, bisa jadi menjadi kajian mingguan.
Tergantung nanti penyelenggaranya oleh mahasiswa seperti apa. Gitu.
Untuk Mbak Ani, ini menu apa saja nih Mbak yang biasanya disiapin?
Ini kan Thailand juga terkenal makanannya enak-enak.
Tapi kan tentunya harus halal. Apakah masak sendiri atau beli?
Tergantung kalau lagi banyak tugas dan kita pulang dari kampus mungkin sore menjelang maghrib.
Kita beli makanan jadi yang paling sering itu nasi kuning.
Nasi kuning di sini mungkin agak berbeda dengan di Indonesia.
Karena nasi kuning di sini lebih seperti nasi biryani seperti itu.
Tapi kalau memang memungkinkan, kita kalau kangen sama masakan Indonesia kita masak.
Sayangnya di sini nggak ada tempe.
Jadi kita lebih sering kangen sama tempe.
Jadi menu Indonesia apa Mbak yang biasanya sering dibuat nih Mbak?
Atau mungkin kalau kita lagi makan bersama-sama.
Kebetulan di apartemen kami banyak sekali teman-teman dari Indonesia, sekitar 20 orang.
Makan yang agak-agak berat, mungkin bikin rawon, atau mungkin bikin rendang, atau mungkin bikin opor ayam.
Dan buat kita berbuka bersama-sama.
Apa sih yang dirasakan oleh kalian berdua yang paling signifikan perbedaannya?
Yang kemudian menjadi hambatan, ya tantangan ketika berada di sana?
Ketika bulan puasa ya, mungkin karena temperatur sini sangat panas ya, sekitar 37 derajat, 37 derajat hingga
38 itu mungkin sangat panas ya dibanding di Indonesia.
Dan selebihnya mungkin kita harus menyesuaikan dengan kebudayaan.
Dan memahami kultur dan bagaimana memahami kerajaan Thailand dan sebagainya gitu ya.
Jadi ini sangat berbeda gitu dibandingkan ke Indonesia.
Oh, Indonesia saja sudah panas, apalagi di Thailand dengan 38 derajat Celcius.
Tentunya ini menjadi sebuah tantangan yang kemudian bisa menjadi ladang pahala ya selama bulan Ramadan.
Terima kasih, Mbak Ani.
Juga Mas James telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.